Merawat kemudian membesarkan anak yang menyandang Down syndrome pastinya tidak mudah.
Ini adalah perjuangan yang luar biasa, perjuangan hebat para orang tua.
Di belakangnya. Kita akan berbincang bagaimana perjuangan orang tua, khususnya perjuangan ibu untuk merawat dan juga mendidik anak penyandang Down syndrome. Sudah terhubung.
Dengan saya malam hari ini melalui sambungan Skype dengan M. Syarfi dan juga Iman Syah Aditya Fidri.
Selamat malam Mama M, selamat malam Adit.
Selamat malam. Hai. Selamat malam, Tante Fani.
Baik, sehat alhamdulillah.
Kita ke Mama M. Mama M, di hari peringatan Down Syndrome sedunia kali ini, kita lihat banyak sekali kisah-kisah inspiratif.
Khususnya yang menjadi luar biasa, yang harus kita akui bagaimana kehebatan perjuangan seorang ibu, orang tua di luar sana membesarkan, mendidik anak-anak penyandang Down syndrome.
Kalau Mama M sendiri apa perjuangannya, bagaimana perjuangannya mendidik kemudian membesarkan Adit?
Perjuangan saya, Mbak. Perjuangan saya yang pertama itu mengalahkan air mata saya.
Kedua saya mengalahkan.
Karir saya untuk kepentingan Adit.
Menutup mata dari.
Tatapan mata tidak nyaman.
Anggap tidak ada. Jadi kita bergerak.
Terus dengan program kita sendiri.
Oke, berarti Mama M.
Dulunya adalah wanita karir bekerja.
Sampai harus meninggalkan pekerjaannya.
Khusus untuk merawat Adit?
Saya bekerja sampai sekarang masih bekerja.
Tapi memilih tidak berkarir.
Saya memilih jadi staff saja supaya.
Saya punya banyak waktu untuk urus Adit.
Oke, tadi perjuangan yang pertama menarik, apa perjuangan untuk menahan air mata.
Karena kalau kita bawa Adit keluar, orang semuanya melirik, Mbak.
Seperti saya gendong alien.
Tengok semuanya tengok.
Saya kan jadi sedih.
Emang salah anakku apa?
Memang dia berbeda.
Tapi dia tidak salah, kan bukan maunya dia yang jadi seperti ini.
tapi dia tidak salah kan bukan maunya dia yang jadi seperti ini

Yang awal-awalnya yang sulit saya siapkan mental saya untuk menerima tatapan tidak nyaman dari orang.
Kemudian lama saya berpikir.
Kalau saya masih terlarut dengan mata orang.
Kapan saya bisa menyelesaikan masalah ini? Nah,
Kalau saya punya prinsip.
Menyelesaikan sebuah masalah itu.
Bukan dengan berhenti, dengan diam.
Tapi dengan melaluinya.
Oke, apa yang Mama M coba sampaikan?
Coba jelaskan kepada orang-orang.
Yang pada saat itu melihat.

Melihat Adit berbeda dengan anak anak lainnya.
apa yang coba mama m jelaskan kepada mereka
apa yang coba mama m jelaskan kepada mereka
Untuk menahan cibiran-cibiran itu seperti apa?

Misalnya saya kalau orang memandang tidak nyaman itu.
Maaf Pak, ada masalah dengan anak saya.
Bapak terganggu dengan anak saya.
Nah, saya berusaha untuk bilang tidak.
Dengan kata-kata yang tidak nyaman.
Mbak. Saya selalu berusaha mencari kata-kata yang enak.
Didengar.
Supaya orang tidak tersinggung dengan kata-kata.

Kalau orang menyindir saya di mana pun saya berada.
Apakah saya sering tidak masuk karena adik sakit?
apakah saya sering tidak masuk karena adit sakit
Coba ya kalau berada di posisi saya.
Saya cuma bilang begitu.
Saya tidak pakai cara marah-marah.
Tapi coba kalau berada di posisi saya kuat nggak kira-kira?
Berhenti untuk ngomong tidak nyaman kepada saya, walaupun ngomong di belakang ya nggak apa-apa saya.
Tidak memikirkan itu tidak penting. Saya tahu orang masih tetap membicarakan saya kadang-kadang.
Saya dibilang malas, saya dibilang suka telat datang, apa boleh buat. Nggak diambil pusing dan nggak diambil.
Hati intinya ya, Mama M ya. Sebaik teman-teman lain tidak apa-apa. Tapi tolong hargai bahwa perjuangan.
Kami itu perjuangan nyawa. Kami sedang berjuang supaya anak ini bisa sehat, bisa hidup. Itu.
Aduh, bagaimana menceritakannya kepada orang yang tidak punya anak difabel betapa beratnya.
Punya anak difabel Down syndrome ini, Mbak. Oke, Adit sekarang umur berapa, Mama M? Berapa umurnya, Nak?
Umurnya berapa? Adit umur berapa sekarang saya? Berapa? 15. 15 tahun, oke. Adit ini juga hobi main.
Drum? Ya banget, Main drum banget, Tante. Oke, itu memang dari keinginan Adit sendiri atau
M mencoba untuk mengkondisikan akhirnya untuk punya hobi sesuatu, yaitu main drum, bermusik gitu.
Saya memilihkan, Mbak. Saya memilihkan alat kesenian karena saya suka berkesenian sebenarnya.
Jadi itu yang saya kuasai. Saya akan mengajarkan anak apa yang saya bisa, seperti berkesenian itu saya.
Menguasai, saya mengerti sedikit ya, sedikit. Nah, akan saya latihkan walaupun saya khusus untuk main.
Drum sebenarnya saya sama sekali tidak bisa, tapi saya bisa mendampingi misalnya ketukannya salah.
Di mana. Nanti saya melatihkan awal-awal saya yang melatihkan. Nah, kalau salah saya angkat tangan.
Awal-awal marah itu dikasih tahu kalau itu salah, tapi lama-lama mengerti. Oh iya gitu. Dan Adit juga.
Cukup piawai ya. Awalnya kami latihan di rumah otodidak dengan bantuan kaset, dengan bantuan YouTube. Setelah Adit pakai.
Besar seperti yang di televisi ini baru saya berani bawa ke tempat les profesional karena.

Cita-cita Adit kalau besar mau jadi apa sih? Atau misalnya ada yang dicontoh.
Musisi yang paling Adit fans, ngefans berat gitu siapa? Adik suka, adik mau jadi apa kalau udah besar?
Pasti mau jadi.
Mau jadi profesor aja deh. Oh, dia kalau udah besar sering dibilang sama saya, "Tante, aku mau jadi drummer di televisi."
Wow, mau jadi drummer berarti mau punya band ya, band sendiri ya? Ya. Oke, Mama M, kapan Mama M
Dan juga keluarga mengetahui bahwa Adit ini mengidap Down syndrome? Saya awalnya tidak mengerti.
Kemudian adik saya membawa saya ke seorang dokter spesialis dan dokter itu yang menerangkan bahwa ini anak.
Dengan kebutuhan khusus.
Biasa dengan pertumbuhan yang tidak seperti anak normal. Kalau umurnya 5 tahun perkembangannya.
Apa pun akan seperti anak 2 tahun begitu. Itu pada saya ketahui pada usia 9 bulan, Mbak. Pada
Adit waktu itu sudah usia 9 bulan. Oke. Iya. Apa reaksi ketika Mama M tahu dari dokter atau
Dari tenaga ahli, tenaga profesional bahwa Adit ini mengidap atau menyandang Down syndrome? Saya hampir pingsan, Mbak.
Untung ada adik saya yang pegang.
Tidak jatuh, Mbak. Karena saya jadi tidak tahu harus apa, obatnya apa, Pak Dokter.
Bawa aja pulang, urus aja baik-baik, sayangi aja baik-baik.
Nah, itu bukan jawaban yang saya inginkan.
Saya ingin kalau dia besar, dia bisa urus dirinya sendiri.
Kalau tidak bisa kasih makannya sendiri ya minta sama abangnya.
Tapi tidak dengan jawaban seperti itu.
Bukan jawaban sugesti yang dibutuhkan oleh seorang ibu yang memiliki anak difabel waktu itu.
Nah, karena saya bawaannya tidak puas dengan satu.
Pernyataan, saya bawa lagi ke dokter lain, saya bawa lagi ke saudara.
Atau siapa pun yang mengetahuinya.
Nah, dari situlah saya kumpulkan referensinya sedikit demi sedikit.
Anak ini masalahnya di sini, anak ini akan bisa begini.
Nah, itu yang saya latihkan perlahan-lahan sedikit demi sedikit.
Untuk bisa saya keluar dari kerangka anak Down syndrome yang katanya tidak bisa apa-apa.
Iya. Oke, butuh berapa lama Mama M waktu itu untuk mengikhlaskan bahwa
Dan juga sekaligus menerima ya.
Bahwa anak saya seorang penyandang Down syndrome?
Butuh berapa lama?
Kalau menangis, saya bukan menangis karena saya tidak terima.
Tapi saya menangis karena orang mencibirkan anak saya.
Misalnya dia baru bisa tertawa itu usia 5 bulan.
Itu baru, itu pun tetangga yang godain.
Saya pikir anak ini pendiam.
Saya diam aja, digodain tetangga baru ketawa.
Terus bilang nggak pernah ketawa sebelum ini.
Saya bilang, saya tidak mengerti sama sekali kenapa dia tidak tertawa.
Tidak tertawa sama sekali itu kan lucu sebenarnya kan.
Tapi saya pikir dia pendiam ya tidak apa-apa, saya terima aja.
Karena saya sebenarnya tipikalnya bukan ibu yang banyak tuntutan kepada anak.
Saya menerima anak kalau saya latihkan.
Dan dia tidak bisa, saya terima.
Ternyata saya salah dengan teori saya itu.
Kalau menurut saya kita harus punya peta.
Apa masalah anak?
Kita dampingi di masalahnya itu.
Kekurangannya di mana?
Kita bantu fasilitasi.
Itu yang dibutuhkan untuk anak Down syndrome kalau menurut saya.
Oke, luar biasa.
Untuk anak-anak Down syndrome ini juga kita tidak bisa membeda-bedakan.
Kita harus perlakukan mereka sebagaimana anak-anak normal pada lainnya ya.
Mama M boleh terakhir.
Hari ini adalah hari yang spesial, adalah hari yang istimewa.
Untuk anak-anak istimewa ini juga, anak-anak spesial ini.
Di sebelahnya ada Adit, boleh.
Mungkin ada sesuatu yang ingin Mama sampaikan kepada Adit atau.
Juga mungkin Adit sebaliknya ada yang mau disampaikan kepada Mama?
Ibu bangga sama Adi.
Terima kasih sekali lagi.
Terima kasih Mama M.
Terima kasih, Adit.
Mudah-mudahan Adit selalu menjadi kebanggaan keluarga.
Mama juga menjadi inspirasi dari banyak orang tua di luar sana.
Untuk melihat bagaimana perjuangan seorang mama.
Terima kasih sekali lagi sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.